Ada banyak faktor yang bisa mempengaruhi seseorang untuk mau menjadi pelaku bom bunuh diri.
Mulai dari ideologi yang dianutnya, sosiologi hingga faktor psikologis.
Lalu sejauh mana faktor-faktor ini mendorong seseorang untuk mau terlibat dalam aksi terorisme?
Dan untuk membahasnya dari sudut pandang psikologi di studio pada malam hari ini sudah hadir psikolog sosial dan peneliti terorisme Universitas Indonesia.
Ada Bu Mira Nurmila. Selamat malam Bu Mira, sudah hadir bersama saya di sini.
Terima kasih sekali atas waktunya.
Bu Mira, kalau kita lihat ya peristiwa bom bunuh diri tadi pagi di Medan dan juga beberapa peristiwa bom bunuh diri yang sudah terjadi.
Sebetulnya kalau dari segi psikologi, apa motivasi para pelaku melakukan teror bom bunuh diri itu?
Apakah karena memang ada persoalan psikologi atau memang ada pengalaman hidup atau memang ada doktrin yang tertanam?
Seperti apa sih, Bu, sebetulnya?
Jadi untuk pelaku bom bunuh diri ini kita bisa bilang bahwa pelaku bom bunuh diri adalah.
Orang yang bersedia melakukan pengorbanan diri yang paling ekstrim.
Ini kalau dari banyak pelaku aksi teror, pelaku bom bunuh diri adalah orang yang melakukan self sacrifice yang paling ekstrim.
Karena banyak teroris yang lain juga nggak mati.
Nah, ini kan martir gitu.
Nah, kalau tadi disebutkan ada beberapa faktor.
Betul bahwa ini nggak hanya satu faktor saja.
Artinya ketika orang punya masalah psikologis, banyak orang punya masalah psikologis tapi nggak semua orang bunuh diri.
Apa pun masalah itu.
Jadi bukan permasalahan psikologis yang sifatnya psikopatologis.
Lalu kemudian apakah doktrin saja?
Saja tidak cukup.
Jadi saya bisa katakan di sini ada push factor dan pull factornya.
Push factor itu adalah faktor-faktor yang mendorong dari dalam diri individu.
Jadi ada kerentanan individu yang menyebabkan seseorang itu rentan untuk bisa terlibat dalam aksi bom bunuh diri.
Lalu ini saja tidak cukup.
Tapi harus ada faktor penarik dari luar.
Di mana pull factor ini adalah semua faktor yang membuat seseorang menjadi tertarik untuk melakukan aksi itu.
Nah, apa itu?
Nah, push factor ini pada dasarnya adalah motivasi karena ini sifatnya internal.
Di mana motivasi seperti apa sih yang membuat orang bersedia melakukan self sacrifice yang ekstrim.
Nah, ada kondisi di mana orang itu sangat emergency.
Perlu segera.
Jadi mengkompensasi dalam hal ini adalah kondisi di mana seseorang itu benar-benar dalam kondisi sangat low.
Dalam kondisi psychological distress yang paling rendah.
Oke, justru malah kepercayaan dirinya itu paling rendah ya, Bu, ya?
Tidak hanya kepercayaan diri, tapi di sini saya bilang ini kebermaknaan.
Seseorang perlu merasa bahwa saya adalah orang yang penting.
Seperti apa orang yang penting itu adalah orang yang punya makna.
Orang yang punya peran.
Orang yang punya peran yang direcognize orang lain.
Yang tahu bahwa dia melakukan hal yang benar dan tahu dia berimpact ke orang lain.
Jadi pelaku ini stabil secara psikologis, artinya dia merasa bahwa dia harus memberikan makna untuk banyak orang.
Apa yang dilakukannya itu?
Oke, jadi kalau dibilang stabil secara psikologis tidak juga bisa dibilang stabil.
Karena semua orang butuh bermakna.
Tapi dalam kondisi ada orang yang kebutuhan kebermaknaannya itu perlu cepat.
Saat itu juga harus dikompensasi.
Yaitu orang seperti apa?
Orang ketika berada di kondisi eksklusi yang paling ekstrim.
Jadi kalau orang gagal, dia nggak nyaman.
Jadi dia harus segera membuat dirinya nyaman dengan saya nggak gagal, tapi saya bisa memperbaiki kegagalan saya.
Secara psikologi bagaimana orang bisa menghadapi suatu fakta bahwa kematian
Itu kan sesuatu yang berat ya.
Orang kan jarang sebetulnya kalau orang normal itu kemudian berani menghadapi kematian gitu.
Tapi kenapa pelaku-pelaku teror bom bunuh diri itu cenderung sepertinya mereka berani saja dengan gampang menghadapi kematian?
Itu menariknya begini.
Sebenarnya mereka itu bukan ingin matinya.
Tapi mereka ingin memastikan bahwa dia hidup benar dan mati selamat juga.
Jadi bukan mereka juga sebenarnya takut mati.
Tapi karena ketakutannya.
Mati itu jadi eksistensi dari afterlife-nya itu dia pastikan akan masuk surga kan seperti itu.
Oke, itu berarti ada doktrin yang tertanam ya.
Nah, berapa lama sebetulnya kalau kita lihat para pelaku teror bom bunuh diri ini kemudian bisa terdoktrin gitu?
Berapa lama sih, Bu, sebetulnya?
Ya, ini bukan proses yang cepat.
Jadi mungkin saya akan bilang seperti ini.
Individu yang perlu merasa bermakna itu biasanya sangat ingin segera dipenuhi.
Dan agama itu punya daya tarik kuat dalam hal ini.
Nah, ini doktrinnya di sini.
Cuman agama itu yang menarik di sini.
Agama kan melarang orang bunuh diri.
Lalu kenapa agama bisa membuat orang mau melakukan bom bunuh diri?
Ini ada justifikasinya.
Oke, nanti kita bahas lebih lanjut.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
bersama kami di layar demokrasi
bersama kami di layar demokrasi
bersama kami di layar demokrasi
Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi.
Nah, Bu Mira, kenapa agama menjadi faktor ataupun latar belakang yang paling sering gitu untuk dilakukannya doktrinasi terhadap para pelaku teror bom bunuh diri?
Iya, betul Mbak. Karena agama seperti tadi yang orang butuh bermakna.
Agama adalah narasi yang paling kuat mengenai kebermaknaan.
Menjadi orang soleh sudah jelas itu baik hidup di dunia.
Dan nanti kalau afterlife setelah meninggal ganjarannya surga.
Jadi ini signifikan banget.
Ditambah lagi kuat, agama itu memiliki aturan yang jelas, kuat, punishment, rewardnya jelas.
Jadi tidak ada pilihan karena dogmanya jelas.
Harus seperti ini, harus seperti ini.
Nah, orang dalam kondisi loss, tadi signifikansi, merasa dia nggak matters, itu perlu guidance yang jelas.
Yang harus kamu lakukan adalah ini, ini, ini.
Dan nanti hasilnya akan.
Seperti ini. Oke, itu bagian dari doktrinisasi tadi ya.
Biasanya berapa lama untuk melakukan brainwash ataupun cuci otak terhadap para pelaku itu, Mbak?
Jadi kalau terorisme sendiri itu adalah proses radikalisasinya lama.
Tapi khusus untuk pelaku bom bunuh diri itu ada proses indoktrinasi yang intens.
Di mana di situ selain narasi agama yang kuat tadi didoktrinkan, ada justifikasi untuk membuat seseorang.
Bisa mengalami perenggangan moral bahwa melakukan bom bunuh diri untuk tujuan dan atas nama agama itu diperbolehkan oleh agama.
Nah, ini butuh kondisi isolasi.
Kondisi isolasi ini tidak bisa lama-lama karena orang nanti akan mengalami disonansi.
Isolasi harus diperlukan, tapi kalau seberapa lama isolasi itu bisa bertahan?
Ini 2-3 bulan biasanya di beberapa pelaku bom bunuh diri yang sebelumnya itu isolasi 2-3 bulan.
Itu akan kalau sudah saatnya harus cepat.
Jadi kalau banyak juga kan yang kemudian mundur tidak jadi.
Tapi biasanya para pelaku itu mengalami kegamangan tidak sih Mbak sebelum melakukan aksinya itu?
Ada beberapa ya, jadi saya pernah mewawancarai pelaku bom bunuh diri yang gagal juga.
Itu dia takut.

Jadi sering merasa kayak apa.
Aku perlu melakukan ini?
Dan akhirnya gagal.
Tapi ada yang firm banget.
Bahwa saya akan kalau bulan Ramadan dia melakukan bom bunuh diri, dia sudah bilang bahwa insya Allah nanti saya Lebaran di surga.
Nah, kita lihat ini ada rekaman CCTV, apakah pelaku sebelum melakukan aksinya ini sempat mengalami kegamangan?
Kita lihat di rekaman CCTV kejadian teror bom bunuh diri di Mapol Restabes Medan pagi tadi.
Ini kalau kita perhatikan di sini.
Nah, ini kan lagi ada antrian SKCK ya, Bu Mira.
Tapi ini sepertinya pelaku ini tidak mendekati kerumunan, tapi lebih menjauh di kerumunan gitu.
Apakah dia mengalami kegamangan secara psikologi atau ada faktor-faktor psikologis lainnya atau?
Ya, ini juga pernah terjadi di pelaku bom bunuh diri yang lain.
Itu saya pernah wawancarai, bukan bom bunuh diri, pelaku bom yang lain.
Dia seharusnya meletakkan bom di tempat yang orangnya banyak.
Tapi pada saat itu dia memilih meletakkan bom di tempat yang jarang karena dia melihat anak kecil.
Oke, ada faktor-faktor itu yang situasional.
Yang kemudian dia merasa saya letakkan di sini saja biar anak itu enggak.
Nah, biasanya faktor-faktor situasional yang mengingatkan dia pada personal life dia itu akan membuat dia jadi menyesuaikan.
Berarti artinya apa yang terjadi dengan pelaku teror?
Bom bunuh diri di Medan itu mungkin salah satunya seperti itu ya.
Dia memang diharuskan meledakan di kerumunan, tapi karena tadi ada faktor-faktor situasional mungkin yang kita nggak tahu.
Itu kemudian dia menjauh dari kerumunan. Bisa dibaca seperti itu nggak sih, Mbak?
Bisa, karena itu juga terjadi di beberapa pelaku bom bunuh diri yang lain di Palestina dan di mana-mana biasanya.
Yang gagal itu juga ngelihat tiba-tiba melihat orang kayak ibunya.
Nah, lalu kemudian dia berubah atau.
Melihat anak kecil atau.
Melihat satu tempat yang mengingatkan dia pada satu kondisi di mana di situ ada keluarga dan lain sebagainya.
Nah, faktor faktor personal ini bisa mempengaruhi situasi di lapangan.
Karena itu orang yang melakukan bom bunuh diri itu mengalami yang disebut dengan fusion identity.
Jadi identitasnya sudah melebur dalam kelompok. Jadi dirinya udah hilang.
Tapi ketika dirinya kembali, ya, jadi itu akan membuat fusionnya jadi berkurang.
Dan akhirnya dia menyadari bahwa.
Saya punya anak, saya punya ibu, dan lain-lain.
Nah, ini yang membuat gamang.
Kalau kita lihat kan aksi bom bunuh diri ini beberapa waktu yang lalu belakangan ini bahkan targetnya itu markas kepolisian ya Mbak.
Apakah itu memang bagian dari psikologi dari para pelaku teror yang sudah membenci aparat kepolisian?
Atau memang itu hanya ditargetkan saja, Mbak?
Oke, ya, ini pertanyaan menarik.
Karena seperti ini.
Itu adalah salah satu justifikasi moral yang penting.
Yang disebut dengan dehumanisasi.
Ini kan kejahatan yang extraordinary.
Karena orang nggak tahu apa-apa, dalam tanda kutip nggak bersalah apa-apa, kemudian jadi korban.
Nah, kenapa bisa kayak gitu?
Pelaku harus punya justifikasi bahwa dia bukan manusia.
Artinya ini musuhnya adalah orang yang pantas diperlakukan seperti itu.
Makanya istilah togut dipakai bukan sebagai polisi sebagai manusia.
Karena kalau polisi sebagai manusia dia merasa kok saya membunuh manusia ya. Jadi.
Jadi dehumanisasi itu diperlukan supaya dia merasa bahwa justified saya melakukan ini.
Nah, kenapa polisi?
Karena banyak polisi dianggap menyerang teman-teman mereka yang juga berjuang untuk kelompoknya.
Oke, jadi ke depannya bagaimana ini?
Supaya mungkin BNPT dan juga pemerintah bisa melakukan pendekatan-pendekatan untuk mengetahui secara psikologi.
Dan juga kejadian kejadian ini tidak terulang lagi gitu, Mbak.
Terorisme ini memang agak ini permasalahan yang makro kompleks ya.
Jadi ini bisa didekati secara individu, kelompok, dan juga network, dan juga sosial politik.
Artinya tidak hanya individu saja, artinya kita bisa cegah individu-individu untuk tidak masuk ke mata rantai ini.
Jadi kayak individu individu anak-anak muda ini kan anak muda ya Mbak, itu diberi peran-peran yang bermakna gitu loh.
Eksklusivitas sosial yang disingkirkan, kelompok marginal yang nggak punya pekerjaan, yang punya bakat tapi nggak dapat peran.
Nah, hal-hal kayak gini ini bisa kayak remaja-remaja, anak-anak muda ini lebih banyak diberi peran.
Itu salah satunya.
Oke, terima kasih sekali Mbak Mira atas waktunya untuk CNN Indonesia pada malam hari ini.
Dan jangan ke mana-mana, setelah ini kami akan membahas soal klaim pencekalan pimpinan FPI Rizieq Shihab yang menyita perhatian publik belakangan ini.
Benarkah Rizik dihalangi untuk kembali ke Indonesia?
Kita akan membahasnya sesaat lagi, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.